Tidak banyak warga negara Indonesia yang bisa bertemu langsung dengan Ratu Elizabeth II.
Salah satunya adalah perancang busana Ghea Sukasah Panggabean.
Yang beruntung dapat bertatap muka dengan sang ratu.
Malam hari ini kami sudah tersambung dengan Ghea Panggabean di Jakarta.
Halo, selamat malam Ibu Gea.
Halo, selamat malam Mbak Dea. Gimana kabarnya?
Baik, sehat Ibu?
Sehat, ikut berduka cita sangat mendalam.
Baik, Ibu Gea adalah satu dari beberapa warga negara Indonesia.
Yang mendapatkan kesempatan untuk bertemu secara langsung dengan Ratu Elizabeth II.
Boleh digambarkan kepada masyarakat seperti apa saat itu Anda bertemu dengan Ratu Elizabeth II?
Dan sosoknya seperti apa yang Anda tangkap, yang Anda lihat?
Saya mendapatkan kesempatan atas undangan pada tahun 2002.
Pada saat kunjungan Bapak SBY untuk State Banquet.
Saya sendiri seperti tidak percaya karena saya diundang langsung oleh undangannya Ratu.
Jadi bukan undangan Pak SBY dan menteri-menteri.
Jadi waktu saya udah masuk Buckingham Palace itu rasanya seperti mimpi.
Kok kali ini saya di dalam. Nah.
Jadi Bu Mari Pangestu aja sampai kaget loh, kok ada Ghea.
Jadi rupanya kalau ada state visit tuh mereka selalu mengundang satu artis atau desainer atau film star.
Nah, kebetulan sayalah mendapatkan that honor.
Jadi waktu sesudah state banquet, kita semuanya berdiri dan menuju ke drawing room.
Dan di situ Ratu The Queen menyapa satu persatu.
Tamu yang berdiri di situ.
Pada kesempatan dia menyapa kita, karena kita tidak boleh menyapa.
Beliau sangat ramah dan saya juga kaget karena saya lebih tinggi jauh daripada Ratu.
Tapi she looks so friendly like a real grandmother gitu.
Dan saya mengatakan kepada beliau.
Her Majesty, I really really love your table setting tonight.
It's so beautiful.
Lalu dia menyambutnya dengan sangat ramah.
Katanya, kamu pakai piring yang mana?
Yang biru atau yang hijau.
Jadi dia menjawab.
Bagi saya itu hal yang sangat mengesankan dan tidak akan saya lupakan.
Karena beliau memang enak diajak bicara.
Jadi sesudah itu Ibu Mari Pangestu bilang, kok kamu bisa ngobrol?
Ya, saya kan memang hobi table setting.
Jadi saya mengagumi flower arrangement yang waktu itu autumn color orange.
Dan bagi saya itu sesuatu yang luar biasa.
Yang saya ingin simpan di dalam memori saya selama lamanya.
Saya bisa duduk dinner satu meja dengan ratu.
Jadi itu suatu kenangan yang tidak akan saya lupakan.
Ibu Ghea, kalau kita berbicara soal kesehatan Sang Ratu Elizabeth II.
Ini saat Anda berkunjung dan bertemu langsung dengan beliau di tahun 2020.
Seperti apa kesehatan beliau saat itu?
Dari kacamata awam. Tidak kelihatan sakit.
Matanya sangat jernih, itu nggak akan saya lupakan.
Warnanya biru bagus sekali seperti porcelain blue gitu.
Dan beliau kelihatan sangat apa ya, sehat, fit.
Tidak seperti orang tua dengan crownnya dan long dressnya.
Pokoknya betul-betul Queen Elizabeth II yang kita selalu lihat di semua majalah.
Dia kelihatan sangat cantik, sangat sehat, sangat segar.
Itu 2012 tidak kelihatan.
Dan ramah kepada setiap tamu, dia memberikan salam ya, tangan dan berbicara.
Juga ada Pangeran Charles, saat itu saya juga bisa berbicara dengan Pangeran Charles.
Dia lebih banyak bicara mengenai art.
Jadi rupanya interestnya Pangeran Charles itu seni.
Dan saya pakai kain songket waktu itu yang agak antik.
Jadi pangeran dengan temannya bilang, ini kok unik sekali kainnya.
Lalu saya bilang saya perancang busana dan saya cerita tentang kain Indonesia.
Kalau kita lihat kan ini di kerajaan Inggris punya aturan baku ya, Ibu Ghea, soal gaya berbusana.
Kalau Anda potret saat itu Anda melihat.
Bagaimana pendapat Anda soal mode gaya busana yang sebenarnya dianggap kaku ya kalau di kerajaan?
Kalau saya lihat The Queen waktu itu lengkap dengan busana long dress penuh dengan diamond, dengan crownnya.
Jadi ya memang begitulah kita mengenal sosok The Queen.
Jadi itu memang yang kita memang sudah kita harapkan we will meet her like that gitu.
Sangat anggun, sangat berwibawa, sangat ratu ya.
Jadi walaupun kaku tapi she looks like the queen gitu.
Dengan all the beautiful diamond jewelry and crown, sangat anggun dan berwibawa.
Anda melihat ada penyesuaian mode tidak?
Kalau dulu mungkin stick dengan atau tetap dengan aturan aturannya.
Kalau di 2022 kalau Anda melihat keluarga kerajaan atau royal family, apakah ada penyesuaian mode dengan zaman yang lebih modern?
Kalau saya lihat yang sekarang terutama Catherine Middleton.
Juga Meghan Markle ya, karena masuk ke dalam royal family.
Mereka sangat sangat memperhatikan tren mode.
Kalau Queen kan memang sudah punya gayanya tersendiri, yaitu selalu satu warna.
Dari mulai topi dan her coat itu udah jadi ikoniknya dia, trademarknya Queen Elizabeth.
Selalu menggunakan quote dengan apa?
Dengan topi dan selalu ada bros yang menghormati apa ya undangan tersebut gitu.
Kalau Queen ini atau.
Jadi semuanya
Dulu begitu.
Kalau saya bilang nggak ada sama, itu memang ciri khasnya dan itu sudah menjadi iconic looknya The Queen.
Tapi kalau yang sekarang Camilla saja yang kaku tadinya saya lihat mulai ingin menyesuaikan dengan fashion.
Very kekinian ya.
Kalau ini Ratu Elizabeth II warnanya sama semua.
Nah, ini sepeninggal dari Ratu Elizabeth II.
Seberapa besar Anda melihat legacy fashion yang ditinggalkan oleh Ratu Elizabeth II bagi dunia mode?
Mungkin nanti akan terinspirasi ya.
Dari mulai tas dengan robe-nya atau coat-nya dengan topinya always in coordinated in one color.
Nah, mungkin nanti akan ada seperti itu.
Kalau sekarang ya saya lihat belum ada fashion designer yang mengikuti gayanya The Queen ya.
Mungkin legacy-nya dia itu akan menginspirasi para desainer.
Baik, terima kasih.
Saya lihat Kamila udah mulai mengikuti, udah mulai mengikuti.
Jadi bagi saya sosok The Queen adalah gimana ya, tidak menakutkan gitu.
Kita ketemu dengan ratu tuh kayaknya very welcoming, very humble.
Dan kita minum teh dan makan kue di situ.
Dia betul-betul jadi host yang sangat baik.
Jadi saat Anda bertemu 2012, Anda melihat Ratu Elizabeth II menggunakan satu jenis outfit atau ada pergantian?
Saya hanya diundang state banquet pada malam hari, jam 7 malam itu hanya bagi state banquet dinner.
Jadi di dinner yang untuk stage itu di mana anak-anaknya juga hadir.
Gordon waktu itu datang.
Baik, terima kasih Ibu.
Pokoknya pengalaman yang tidak pernah akan saya lupakan seumur hidup.
Dan saya juga sekolah di London dan tinggal lama di London.
Jadi saya tuh merasa ada love affair dengan England.
Makanya bagi saya itu suatu surprise dan kehormatan kok saya bisa sampai diundang.
Karena sebelumnya waktu visitnya Prince Charles dengan Lady Diana di Istana Merdeka.
Saya kebetulan termasuk juga yang dipilih, diundang 10 wanita untuk makan siang bersama Putri Diana.
Dan anak saya lahir di London dan saya juga sekolah mode di London.
Jadi pokoknya London itu bagi saya sangat-sangat mempunyai arti.
Jadi bagi saya bisa bertemu langsung dengan Queen itu luar biasa.
Saya nggak akan lupa kenang-kenangan ini.
Tentunya doa terbaik untuk Ratu Elizabeth II.
Ibu Ghea, terima kasih sudah berbincang bersama kami pada malam hari ini.
Tentunya cerita cerita yang positif ini bisa didengar oleh masyarakat. Dalam hal ini adalah pertemuan Anda dengan mendiang Ratu Elizabeth II.
Terima kasih Ibu Gaya Panggabean sudah bergabung bersama kami pada malam hari.